Semua dapat kopinya. Nih gue bikinin dua. Bareng sekalian.
Kong. Astagfirullah, Alia. Jangan ngagetin kok kayak gitu. Bang, cendolnya dong. Dibungkus.
Minum di sini, Bang? Bungkus aja. 5 ya, Bang. 5. Buat anak-anak abang ya? Anak-anak?
Bang, saya masih kuliah. Oh, belum nikah. Kalau gitu sama dong sama saya. Saya juga belum.
Nikah, tapi sebentar lagi saya mau nikah. Saya udah menemukan pendamping hidup saya.
Naik lagi, kan udah nyampe. Saya mau beli gado-gadonya Mbak Surti.
Mumpung Mas Pur masih di sini, boleh kan sekalian anterin saya ke sana?
Di bawah kursi yang ini ularnya. Iya, saya juga tadi lihat di situ.
Dulu Mas Ojak, kok nggak ada ya? Iya.
Kok nggak ada, Podi? Kalau nggak ada di sini berarti masuk ke dalam, Mas Ojak.
Ayo kita cari ke dalam. Duh, Pak Odi, ojak di sini aja dah.
Nih bang, cendolnya. Jadi berapa, Bang?
25.000.
Ini duitnya. Iya. Ini bangkunya.
Terima kasih ya, Bang, ya.
Udah lama ya nunggunya?
Enggak kok, sebentar.
Abang bikinin cendol dulu ya.
Katanya mau keliling.
Mbak Surti gado-gadonya masih ada?
Masih, Mbak Laras.
Mbak mau makan di sini apa dibungkus?
Bentar ya, Mbak.
Mbak Laras nggak kuliah hari ini?
Tapi cuma sebentar.
Kalau gitu Mbak Laras pinter dong ya kuliahnya.
Surti juga pengen, Mbak.
Supaya anak Surti itu si Bobby.
Nanti kalau kuliah pinter kayak Mbak Laras.
Nama anak Mbak Surti Bobby.
Kelas 3 SMA.
Sebentar lagi mau kuliah.
Lu punya garam kagak?
Lu beli lagi dah.
Nih, lo beli dah.
Ntar lo taburin sekeliling rumah.
Biar ularnya kagak masuk rumah lagi.
Kalau udah berduaan begini jadi enak ya, Mai.
Babe kenapa sih? Kagak bantuin aja tuh Pak Odi sama Ojak nangkep ularnya.
Pan tadi gua udah bilang, gua mau nemenin lu.
Takutnya ujuk-ujuk tuh ular keluar nyelonong.
Cendolnya enak nggak, Neng?
Besok mau lagi nggak?
Mau? Mbak, mau sekalian makan.

Ketopraknya gratis juga nggak, Bang?
Es cendolnya dikasih gratis sama si Kasman ya?
Itu siapa, Mah? Mbak Lara.
Mah, Bobby kenapa senyum-senyum sendiri?
Ojak, ya. Di mana ya? Di dalam juga nggak ada.
Kalau di dalam tidak ada, berarti ini pindah ke dapur.
Ayo kita cari ke dapur.
Aduh, Pak Odi, ojak sini aja dah.
Enak aja. Kan gue juga sama mesennya.
Gue nggak mau tahu, pokoknya gue dulu.
Lu tuh sabar, sabar.
Semua dapat kopinya.
Nih gue bikinin dua. Bareng kalian.
Ntar kalau engkong jantungan bagaimana?
Ali habis dari mana?
Kok jam segini baru pulang?
Tadi habis makan ketoprak di kaki lima.
Terus main ke rumah temen.
Iya, tapi nanti duitnya ganti ya, Kong.
Ya, sama aja.
Di lampu merah ada yang nggak suka, saya jualan koran.
Ngapa lu ngadu sama gua?
Ngadu aja sama bapak lu.
Mas Pur, kenapa ketawa?
Kebeneran lo lewat lo.
Bantuin ngangkatin kasur ke dalam.
Pak Haji, kopinya tumpah. Perasaan tadi enggak.
Angkat, Pak Ji. Ya. Pak Ji, angkat, saya dorong. Iya. Aduh. Ayo, Pak Ji. Astagfirullahaladzim. Pak Ji, Pak Ji, udah.
Udah. Pak Haji, ini nggak mungkin kita angkat berdua. Ini harus tiga orang. Benar juga loh. Cendol manis.
Dingin. Cendol manis dingin. Nah, itu dia yang udah bantuin kita tuh. Lu panggil dia. Iya, Pak Haji.
Masuk yuk. Gak usah, di sini.
Jadi gimana pendapat Laras soal anak-anak yang gak suka saya ikutan jualan koran?
Kalau menurut Laras, Kak Cimot nyantai aja. Jangan sampai kebawa emosi. Kalau perlu,
Kak Cimot yang deketin mereka. Ntar lama-lama juga mereka bakalan terima Kak Cimot. Oh iya ya.
Dari semua orang yang saya minta pendapat, cuma Laras yang ngasih nasihatnya.
Paling adem di hati Kak Cimot.
Kasur berat banget, Pak Ji.
Haji. Gak ada yang lebih.

Mak, ular udah ketangkep, Mak. Hore, Bang Ojak hebat.
Ya, ya, aduh.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, Pak Udin.
Boleh lihat kagak?
Oh, silakan, Mak.
Babe, mau lihat nggak?
Ya, bercanda.
Mak, Neng Tati.
Ular ini sukanya masuk ke dalam rumah.
Mencari yang hangat-hangat.
Di dalam rumah.
Tapi tidak berbahaya.
Dan tidak berbisa.
Biar kata kagak berbisa juga kan kita semua.
Jadi pada takut.
Lu juga sih, Jak.
Nyari orang yang bantuin aja lama banget.
Masa nyari bambu sama karung aja lama?
Tenang aja, Mai.
Babe mau lihat.